Wafat pada Kamis lalu, kini jenazah Ratu Elizabeth II telah tiba di Istana Holyrood House di Edinburgh.
Rencananya Ratu akan dimakamkan pada 19 September mendatang.
Menuju hari pemakaman, jenazah akan dibawa menuju beberapa tempat untuk menerima penghormatan terakhir.
Melansir BBC, hari ini Ratu akan diberangkatkan dari Istana Holyrood House ke Katedral St. Giles pada pukul 3 sore waktu Inggris.
Di sana warga diizinkan untuk melihat peti ratu dan ratu akan disemayamkan di sana selama 24 jam.
Pada Selasa 13 September, jenazah Ratu akan dipindahkan dari Katedral St. Giles menuju London.
Diperkirakan jenazah akan tiba pukul 7 malam London dan langsung menuju ke Istana Buckingham.
Bertemu Raja Charles III dan Permaisuri Camilla.
Pada Rabu, jenazah Ratu Elizabeth II akan menuju Westminster Hall.
Iring-iringan akan melalui pusat kota London di sepanjang Queen's Garden, The Mall, Horse Guards and Horse Guards Arch,
Jenazah akan disemayamkan selama 4 hari di sana.
Pada 15 hingga 18 September, warga diizinkan melayat dan memberikan
Penghormatan terakhir kepada sang ratu selama 24 jam setiap harinya.
September menjadi hari terakhir keluarga kerajaan dan warga Inggris melihat wajah sang ratu.
Rencananya Ratu Elizabeth II akan dimakamkan di Westminster Abbey.
Ratu Elizabeth II meninggal pada usia 96 tahun.
Sang ratu menjadi salah satu pemimpin monarki Inggris terlama, yakni 7 dekade.